Semua ada yang ngerasa nyerang warrior?
Mereka semua bohong.
Denger kan?
Jelas-jelas anggota lo yang udah nyerang kita berdua.
Buktinya dia pakai jaket geng serigala.
Kalau bukan di antara kalian, siapa lagi?
Mon, lebih baik gak usah lo tutupin kesalahan anggota lo.
Makan aja lu banyak.
Suara sama tenaga lembek, tau gak lo?
Mana nyemil sendiri sendiri lagi.
Ah, combro, nggak usah ngeledek lo.
Cemilan apaan tuh?
Mana demen gue cemilan begituan.
Udah lumping lu sekarang.
Gue ini kuda hitam.
Datangnya hanya ke dalam kondisi terdesak.
Agak lo kegedean.
Udah dong, jangan bercanda dulu.
Gue pengen fokus sama masalah yang Bonbon lagi hadapin.
Kenapa kita nggak serang balik aja, Boy?
Masih gak terima nih gua dipukul berkali-kali.
Juga nggak terima.
Menurut gua, gak bijak kalau kita main asal serang kayak gitu.
Walaupun mereka memang salah.
Gue gak setuju sama ide lo dulu.
Gue butuh waktu sih buat mikirin ini semua.
Kita kumpul lagi besok ya.
Sekarang udah terlalu malam.
Ya udah kalau gitu.
mendingan kita pulangnya barengan aja biar aman
tunggu gua heart
Mondi.
beli tienes pega
Sama temen-temen gue.
Gue
mesti biarkan berhenti juga lah
Halo.
Nasinya udah mau habis, Bang. Lagian kita juga udah mau tutup, Bang.
Kalau Angga datang itu harusnya disiapin. Bukan malah mau tutup. Tuh masih ada, tuh masih ada.
Kebetulan lauknya pada mau habis, Bang.
Lu lihat, ini masih ada.
Ya bro, di belakang masih banyak bro.
Lo keluarin semua makanan yang ada.
Gue mau makan.
Kalian ngapain di sini?
Tapi mereka malah mengusir.
Terus siapa yang bayar?
Setahu gue ya.
Kita itu belum ada pemasukan.
Kalian dapat uang dari mana?
Jangan sampai mereka bilang.
Kalau uang ini dari Dean.
Kenapa pada diem?
Kita dapat uang dari
Kebetulan kemarin gue habis bantu temen jual motor.
Dan hasilnya lumayan lah.
Besok-besok kalau teman gue makan di sini,
Jangan bilang gak ada.
Jangan takut nggak dibayar.
Ya maaf, Pak.
Rame banget mereka.
Kayaknya mereka emang sengaja menyerang kita, Boy.

Anak buah lu sendiri. Lo semua ada yang ngerasa nyerang Warrior? Bohong! Mereka semua bohong! Bohong lu! Mereka bohong! Lo denger kan? Jelas-jelas anggota lo yang udah nyerang.